Kalau anak-anak keluarnya di sini.
Sopirnya teh ada di seberang jalan.
Berarti mobil menuju ke arah Bogor.
Komandan teh hebatnya.
Pastilah, Rod, makanya jadi komandan.
Siapa yang ada di dalam mobil?
Nggak ada, Pak.
Yaudah kalau gitu.
Pakai handphone saya aja, Pak Ceng.
Ini Pak Aceng.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cobalah beberapa.
Handphonenya lagi nggak aktif, Bu.
Udah, kita coba cari ke depan aja, Bu.
Sekarang mungkin nggak anak-anak jalan sejauh itu?
Mungkin aja, Kum, kalau diculik.
Dang, jangan berpikir yang buruk-buruk begitu dong.
Terus maksudnya?
Saya mesti mikir yang baik-baik bagaimana misalnya.
Debbie di rumah gitu ketawa ketiwi sama Iko.
Sama mamanya gitu?
Jeniper juga lagi hilang atuh Kang Dadang.
Mungkin Jennifer, Debbie, dan Veronica itu ikut sama Iko.
Anak-anak juga belum pulang atuh, Kum.
Iko.
Kok di Arab, Doi.
Hei.
Kang Dadang, kita ini nyari anak-anak bukan nyari Iko.
Udah, kita cari ke Bogor aja ya.
Ke Bandung kalau perlu. Ayo.
Kum, nyari siapa, Kum?
Pak Ceng, sebentar deh, Pak.
Ini kayaknya mungkin gak sih anak-anak pergi sejauh ini?
Apa nggak kejauhan?
Ini terusannya ke mana, Pak Aceng?
Kalau kita lurus terus.
Ini teh tembusannya Cideng, Bu.
Mungkin gak ya kalau anak-anak itu pergi sejauh ini?
Jauhan ke Bogor atau ke Cihideng, Pak Aceng?
Kok jauhan ke Bogor, Bu, sebenarnya sih.
Kalau saya jadi anak-anak sih.
Saya lebih tertarik ke Bogor, Pak.
Saya juga begitu, Bu.
Terus enaknya kita gimana, Bu?
Apa kita balik ke Ciraos dulu aja?
Kita sekarang juga harus cari ke mana kan nggak tahu, Pak.
Kita nggak ada petunjuk.
Mendingan kita balik dulu aja kali ya ke Ciraos.
Siapa tahu Pak Akum, Pak Idoi.
Sama Pak Dadang punya petunjuk di sana?
Kita putar di depan aja, Bu nya.
Kumaha cara ngebatalinnya?
Apa sudah ngasih tahu semua saudara Mimin.
Mang Dasep sudah nyewa tenda kelurahan.
Tapi kalau nggak dibatalin teh.
Ini kan bukan salah Kang Encuy.
Kan Kang Encuy tidak tahu.
Iya, tapi gak enak sama bos Brai.
Tidak usah dipikirin.
Nah.
Kang Idan kan deket sama Inin.
Inin kan sakti.
siapa tahu kan
Siapa tahu dia bisa menemukan Debbie sama Jennifer.
Nanti saya coba untuk ngobrol sama dia ya.
Kalau ini yang nyari, pasti ketemu.
Di sekitar sini.
Kalau anak-anak keluarnya di sini.
Sopirnya teh ada di seberang jalan.
Berarti mobil menuju ke arah Bogor.
Komandan teh hebatnya.
Larot, makanya jadi komandan.
Siapa yang ada di dalam mobil?
Orang yang tidak dikenal oleh anak-anak.
Atau orang yang dikenal oleh anak-anak.
Kalau sopirnya dikenal oleh anak-anak.
Suasananya akan gaduh.
Pasti ada yang tahu.
Pak Aceng, kita ke Bu Clara aja yuk.
Maaf bentar.
Kalau anak-anak nggak kenal, nggak mungkin mereka akan ikut.
Kecuali teh diiming-imingi.
Setelah anak-anak naik.
Penculiknya langsung bawa kabur ke Bogor.
Serem juga omongannya Pak Kamtip.
Bu Yola, nggak mungkin anak-anak diculik.
Jennifer itu anak yang cerdas, pintar.
Dia nggak akan mau ikut siapa pun kecuali sama Idoi.
Sebaiknya kita cari informasi ke rumahnya Kang Asdun.
Maaf, Pak Aceng.
Tapi Pak Kasdun itu siapa ya?
Papanya Veronica, Bu Dokter.
Kantip, assalamualaikum.
Mungkin Jennifer pergi ke Cianjur atuh kum.
Ngapain Jeniper ke Cianjur, Doi?
Ya sekolah SD Negeri Cianjur, Kum.
Doi, ini tidak ada hubungannya dengan hilangnya Jennifer 2 minggu yang lalu.
Sudah, kita balik sekarang.
Apanya yang dibalik, Kum?
Kum, ini sebentar lagi masuk Bogor nih.
Dang, Bogor itu luas. Iya kalau mereka ke sana.
Feeling saya mereka ke sana, Debbie ke sana.
Kita pikirin dulu, Dang.
Ya udahlah, kalau kamu emang gak mau ikutan nyari nggak apa-apa.
Saya cari sendiri.
Nyari ke mana pun saya mau, Dang.
Asal alasannya jelas.
Alasannya udah jelas.
Ngapain ke rumah Mustaqim?
Iya, nyusul mamanya ke Saudi.
Bareng atuh Kang Dadang.
Kang Asdun, Assalamualaikum.
Veronica sudah ketemu?
Ke mana perginya anak saya?
Kang Kasdun, punten ya.
Sebelum-sebelum ini ada nggak Veronica bilang sama Kang Kasdun?
Pengen pergi atau mengunjungi tempat mana gitu?
Sering, Kang Aceng.
Ke arena fantasi, terus taman mini, ke jungle.
Padahal dia itu belum pernah sama sekali.
Tapi dia ingin ke sana.
Nggak mungkin sih tapi mereka pergi ke sana.
Kalau anak-anak mau piknik teh.
Dan uang anak-anak juga mungkin gak akan cukup.
Kalau di daerah Bogor.
Ada nggak tempat yang pengen Veronica kunjungin, Kang?
Ke mall paling pengen makan-makan.
Yang penting mall mana aja gitu.
Ya sudah kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Kang, saya jalan lagi nya.
Doain ya, Kang.
Eh, tunggu Kang Aceng, tunggu.
his b artist adalah orang